Yang mempertemukan antara Timnas U23 Indonesia kontra Guinea.
Juga digelar di lapangan Sewandanan, Puro Pakualaman, Yogyakarta.
Warga Jogja memenuhi lapangan Sewandanan di Puro Pakualaman.
Pada Kamis malam untuk menyaksikan laga playoff Olimpiade Paris 2024.
Yang mempertemukan Timnas U23 Indonesia kontra Guinea.
Nonton bareng ini digelar pihak Puro Pakualaman Yogyakarta secara gratis.
Bahkan untuk menarik minat masyarakat umum.
Puro Pakualaman juga menyajikan beragam hiburan pembuka.
Sebelum kick-off dimulai pukul 20 waktu Indonesia bagian Barat.
Nonton bareng Timnas Indonesia U23 melawan Guinea juga digelar di Balai Kota Solo, Jawa Tengah.
Mendukung Timnas U23 berlaga.
Terlihat dari ribuan warga yang hadir.
Mereka menjadi saksi perjuangan timnas dalam merebut tiket ke Olimpiade Paris 2024.
Bahkan hujan yang mengguyur kota Solo tak mengurangi semangat dalam mendukung tim Garuda Muda.
Kami ajak Anda untuk melihat keseruan nonton bareng.
Muda melawan Guinea di Solo dan Yogyakarta.
Ada jurnalis Kompas TV Widi Nugraha.
Ini bagaimana kemeriahan nobar di penghujung babak kedua ini, Widi?
Ya, selamat malam Nitya dan saudara.
Saat ini memang antusiasme penonton tidak surut walaupun hujan deras.
Tadi mengguyur kota Solo sejak pertengahan babak pertama.
Sebagian dari mereka bergeser ke pendopo Balai Kota.
Namun masih banyak yang bertahan di depan Videotron di Jalan Jenderal Sudirman di depan Balai Kota Solo ini.
Antusiasme warga ini muncul sejak Indonesia lolos ke babak 16 besar di Piala Asia kemarin.
Hingga akhirnya berakhir di tangan Irak pada saat perebutan tempat ketiga.
Dan saat ini disambung pada saat playoff untuk Olimpiade Paris nanti.
Mereka akan tetap mendukung Indonesia apa pun nanti hasilnya.
Beberapa kali nonton euforia karena mengira bahwa peluang Indonesia akan berbuah gol.
Tapi ternyata hingga saat ini kedudukan masih tetap 1-0 untuk Guinea.
Dan penonton masih bersabar, masih bertahan di sini menonton pertandingan ini hingga usai nanti.
Harapannya tetap mereka ingin agar Indonesia U23 menang dan lolos ke Olimpiade Paris.
2024 dan membawa persepak bolaan Indonesia ke dalam sejarah yang baru.
Terima kasih Widi Nugroho dari Nonton Bareng di Solo.
Tidak hanya di Solo, tapi saya juga akan melihat bagaimana kemeriahan nonton bareng antara timnas melawan Guinea.
Kita akan melihat sudah ada rekan kami, ada Michael Aryawan di Yogyakarta.
Sehingga bisa memenangkan pertandingan. Gitu ya. Ya, kalau Anda katakan ini kan sudah masuk paruh kedua ya, artinya memang deg-degannya akan bertambah.
Kalau Anda lihat bagaimana ekspresinya warga di sana, pecinta sepak bola di sana.
Melihat memang waktunya semakin menipis, tapi harapannya tetap ada.
Ya, antusias warga di daerah ini memang sangat tinggi.
Apalagi nonton bareng pada malam hari ini memang tidak banyak dilakukan di tempat tempat lain.
Mengingat misalnya di Balai Kota Yogyakarta sudah tidak ada nonton bareng.
Kemudian di Pemkab Sleman juga sudah tidak menggelar dan Bantul juga demikian.
Sehingga masyarakat terpusat di Puro Pakualaman.
Di depan saya, Nitya, ada di depan Puro Pakualaman, jalan penuh dan saat ini banyak yang berhenti untuk menonton.
Ikut menonton dari atas kendaraan.
Kemudian juga mereka memenuhi lapangan ini.
Dan untung saja aparat polisi bisa terus mengamankan suasana sehingga tidak ada sesuatu yang berlebihan di acara nonton bareng ini, Nitya.